Berdasarkan data yang dihimpun detik.com dari aplikasi pemantau kualitas udara Nafas Indonesia.
Nah, itu waktu tahun pertama, tahun kedua itu.
Tentang kecoa yang hidup di dalam gua.
Lumayan lah keuntungannya itu bisa
Kayak misalnya di rumah tuh makanan cuma satu gitu, nggak beda.
Atraksi air mancur ini memadukan teknologi water screen, musik, dan permainan lampu.
PAUD, guru-guru PAUD mendapatkan hibah di Jakarta.
Nah, yang jelas untuk tenaga administrasi mesti layanan-layanan terkait yang ada di daerah itu macam-macam, Mas.
Sehingga yang dikeluarkan oleh kecoa di dalam hutan itu adalah sudah bahan-bahan setengah jadi untuk unsur-unsur hara.
Cuman yang aktif memang tidak terlalu banyak.
Kita tahulah pembahasannya akan terkait dengan kalau berkaca dari 2014 pernah terjadi situasi.
Seperti pintu sewaktu keretanya berjalan ini tiba-tiba terbuka ataupun ada asap yang muncul.
Jadi sebelum polemik ini terjadi.
Tapi tetap yang di zaman SD berbeda ya.
Yang mengatakan program pendidikan di Indonesia itu disebutnya BAUWMM.
Dokar yang beroperasi di perkotaan khususnya wilayah Kuta dan Denpasar berada di bawah naungan Persatuan Dokar Denpasar atau Perdoden.